Kebakaran kembali melanda Jakarta.
Sabtu pagi, puluhan rumah warga di kawasan Taman Kota Kembangan, Jakarta Barat ludes terbakar.
Kobaran api disertai kepulan asap tebal membakar puluhan rumah warga di kawasan Taman Kota Kembangan, Jakarta Barat, Sabtu pagi.
Dibantu warga, petugas pemadam yang tiba di lokasi berusaha memadamkan api.
Belum diketahui pasti penyebab kebakaran ini.
Sejumlah warga menduga api berasal dari korsleting listrik pada salah satu rumah yang ikut terbakar.
Akibat kebakaran ini, perjalanan kereta api dari Tangerang menuju Stasiun Duri, Jakarta Barat tidak dapat dilalui.
Pasalnya, mobil pemadam dan warga yang menyaksikan kebakaran memenuhi ruas rel kereta.
Sedikitnya 60 kepala keluarga korban kebakaran untuk sementara mengamankan barang-barang pribadinya di pinggir rel kereta.